Agus Harimurti Yudhoyono membantah jika program 1 RW mendapat 1 miliar maksud kami.
Dinilai sebagai bentuk money politik oleh Bawaslu DKI Jakarta.
Agus menjelaskan uang 1 miliar tersebut berasal dari APBD Jakarta, bukan dari kantong pribadi.
Sebelumnya Bawaslu DKI Jakarta menganggap program 1 RW 1 miliar adalah bentuk pelanggaran administratif.
Karena salah satu bentuk money politic.
Bawaslu beralasan program 1 RW 1 miliar tidak masuk dalam visi misi yang diserahkan AHY Silvi kepada KPUD Provinsi Jakarta.
Namun Agus berkelit program visi misi yang telah disampaikan kepada KPUD bukanlah harga mati.
Program visi misi dapat berubah seiring dinamika belusukan yang dijalankan.
Agus menilai program 1 RW 1 miliar adalah bentuk pemberdayaan komunitas masyarakat.